Sekelompok orang menyerang sebuah rumah di kawasan Gang Agus Taylor,
Kelurahan Harjasari, Bogor Selatan, Jawa Barat pada Senin malam.
Secara membabi buta, mereka menganiaya penghuni rumah yang seorang kakek dan wanita hingga babak belur.
Ketua RT yang berusaha melerai malah ikut jadi sasaran amukan para pelaku.
Kejadian penyerangan terjadi usai kelompok pemuda ini ditegur warga karena pesta miras dan berbuat onar.
Akhirnya adik saya itu kabur masuk ke dalam rumah.
Dan naas ternyata yang berhasil masuk ke dalam rumah itu hanya adik saya dan ibu saya.
Bapak saya yang sedang kondisi menggendong bayi yang umurnya sekitar 5 bulan.
Dan adik perempuan saya yang mana ibu dari bayi tersebut dipukul habis-habisan secara membabi buta oleh kumpulan atau kelompok atau ikatan dari orang-orang Nias tersebut.
Rencananya pada Rabu pagi, warga serta korban penganiayaan akan mendatangi Polsek Bogor.

Setempat segera menindaklanjuti laporan para korban. Tim Liputan CNN Indonesia, Bogor, Jawa Barat.